Mundurnya caleg Ratu Ngadu Bonu Wulla setelah memperoleh suara tertinggi di Dapil NTT II.
Sempat memunculkan isu jika kemundurannya atas perintah Ketua Umum Partai Nasdem.
Namun Sekjen Partai Nasdem membantah, menurutnya Ratu Ngadu mundur atas inisiatif pribadi.
Sekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim bilang,
Surat pengunduran diri Ratu Wula sudah dibawa ke Surya Paloh sebelum ia mendapat penugasan khusus.
Meski begitu, Taslim tak merinci apa tugas khusus yang dimandatkan Surya Paloh pada Ratu Wulla.
Saya juga nggak sempat baca surat itu kan suratnya sangat pribadi.
Kalau mau tahu isi suratnya ada di KPU. Pak Victor salah satu calon.
Pak Victor salah satu calon, tapi ya belum pasti juga Pak Victor.
Ketika beliau membawa surat mengatakan kepada kita, kepada ketua umum, kepada kami.
Saya mengundurkan diri dari daftar calon ini. Setelah itu maka dia dapat tugas khusus.
Saya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Pada seluruh masyarakat NTT 2, luar biasa dukungan masyarakat di seluruh Sumba kepada saya untuk mempercayakan saya kembali lagi menuju Senayan memperjuangkan kepentingan masyarakat.
Ucapan terima kasih caleg Ratu Ngadu di awal Maret lalu.
Seakan tak ada artinya lagi usai ia memilih mundur sebagai calon legislatif DPR Partai Nasdem.
Suara Ratu Ngadu Wula mengalahkan mantan Gubernur NTT Victor Laiskodat.
Namun aneh, tiba-tiba saksi dari Partai Nasdem.
Menyampaikan pengunduran diri Ratu secara tertulis saat rekapitulasi di KPU Pusat.
Mundurnya Ratu Ngadu Wula membuat para pemilihnya di Sumba kesal.
Mereka menilai Ratu Ngadu sudah mengkhianati suara rakyat.
Menganggap bahwa itu pengkhianatan terhadap masyarakat Sumba secara umum.
Karena Ibu Ratu Ula itu menang telaknya itu secara umum di Sumba.
Berharap Ibu Ratu ini bisa menjadi orang yang mengutarakan kita punya isi hati.
Sebagai salah satu kabupaten yang terbelakang.
Sehingga suara-suara kami yang merasa kekurangan di sana bisa disampaikan ke Senayan sana.
Pengamat politik menilai pengunduran diri Ratu Wulla akan menimbulkan spekulasi.
Adanya intimidasi, negosiasi, ataupun barter politik.
Di mana partai punya hak untuk melakukan distribusi kekuasaan kepada kader.
Tetapi dia tidak kemudian mengkhianati kepentingan rakyat. Oleh karena itu
Ke depan kita berharap bahwa pengalaman yang dibuat oleh partai politik.
Tidak kemudian direplikasi oleh partai politik lain.
Jangan sampai masuk ke momentum pilkada itu ada upaya-upaya yang sama.
Ratu Ngadu tercatat sebagai anggota DPR Komisi 9.
Ia pernah lantang mengkritik Ikatan Dokter Indonesia.
Kala memecat Dokter Terawan.
Dengan kondisi yang terjadi hari ini, ya.
Kami sebagai DPR kebetulan saya waktu itu berada di dapil ya.
Masyarakat bertanya, bahkan ada yang mengusulkan.
Bubar aja IDI. Kenapa ada IDI?
Ini kok harus dilarang-larang seperti itu.
Sikap wakil rakyat yang memilih mundur setelah mendapat mayoritas suara rakyat.
Tapi juga parpol tempatnya bernaung. Kalix Taus, Kompas TV Kupang, Nusa Tenggara Timur.